Kuat masih pakai Samsung, saya pakai Redmi yang mulia. Jadi bapak bilang gantilah pakai iPhone lah. Baru tanya ke ibu ada masih ada nggak sisa HP-nya ma? Terus ibu naik bawa turun HP itu yang mulia. Ada tidak perintah agar
Supaya HP itu dimusnahkan atau tidak ada ya, pada saudara tidak ada ya. Oh tidak ada yang mulia, tidak ada. HP. Kapan saudara menyerahkan uang kepada mereka?
Saya tidak pernah menyerahkan uang kepada mereka. Ada pembagian Eliezer dapat 1 miliar, Ricky dapat 500 juta, Kuat mendapat 500 juta.
Saya tidak tahu, yang mulia.
Saudara tidak tahu.
Saudara memberikan handphone kepada mereka semua?
Saya tidak pernah memberikan handphone, yang mulia.
Saudara tidak pernah memberikan handphone. Kapan?
saya tidak pernah memberikan handphone kepada mereka semua